sampai jumpa di video selanjutnya

Andre, Aku ke sini mau ngembalin uang ini.
Aku minta maaf, soalnya Maya udah minta uang dari kamu.
Aku ikhlas kok, udah kamu ambil aja.
Udah aku ikhlas.
Kamu jangan pernah kasih uang ke kami lagi.
Uang ini cuma bikin stres.
Ibu gak mau terima uang dari kamu.
Jangan kasih uang lagi ke kami.
Aku udah dengar semuanya.
Aku nih apa sih artinya buat kamu, Ndre?
Gak ada kan?
Saya mau tahu biaya perawatan Ibu Halimah.
Semuanya ya jumlahnya.
Baik, bentar ya, Pak ya. Ya.
Ini Mas biaya perawatannya Bu Halimah.
Kamu bayarin biaya pengobatan ibu?
Gak perlu, Dre. Wi, Dewi, Dewi.
terus sekarang aku tanya sama kamu
Kenapa aku salah kayak begini, Wi?
Kalau aku peduli sama kamu, aku nggak mau.
Ngeliat kamu itu sedih aja, udah itu aja.
Sekarang kan kamu udah punya Mbak Lila.
Kalau kamu gak mau ngeliat aku sedih.
Bukan begini caranya.
Sekarang aku minta tolong sama kamu.
Kamu tolong perhatiin Mbak Lila ya.
Kamu bikin dia bahagia.
Apa betul omongan kamu itu?
yang omongan kamu tadi apa betul

kamu bisa berbicara sama mbak lila
kamu bisa berbicara sama mbak lila
Mungkin gak akan pernah bahagia lagi kalau kayak gitu.
Itu kebahagiaan buat orang lain.
Itu artinya kebahagiaan buat ibu.
Buat Mbak Lila.
Dan juga buat Tante Tanti.
Apa arti kebahagiaan aku?
Dibandingkan kebahagiaan semua orang.